Ajang pameran otomotif terbesar di Indonesia.
Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS.
Kembali digelar oleh Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia.
Di AIS BSD Tangerang Selatan.
Pada gelaran kali ini.
GIIAS tidak hanya menggelar target penjualan semata.
Dan tadi pagi dibuka oleh Presiden Joko Widodo.
Bersama dengan Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Beserta petinggi Gaikindo.
Acara ini menjadi ajang berkelas internasional.
Yang setara dengan Detroit Motor Show.
Di Amerika Serikat dan juga Tokyo Motor Show di Jepang.
GIIAS juga memamerkan sejumlah kendaraan konsep.
Sebagai pengenalan teknologi kendaraan.
Seperti motor dan mobil.
Yang tidak hanya akan menjadi alat transportasi saja.
Namun juga sebagai penunjang kehidupan manusia di masa mendatang.